Di Jalan Panampu pada hari Senin pekan lalu akhirnya terungkap.
Kasus tersebut diduga terkait masalah utang narkoba sabu-sabu.
Yang melibatkan salah satu korban yang turut tewas terbakar.
Pelakunya merupakan gembong narkoba dan beberapa di antaranya telah ditangkap oleh polisi.
Dari hasil penyelidikan yang dilakukan oleh Polrestabes Makassar,
Rumah tersebut diduga sengaja dibakar dengan menggunakan bensin.
Oleh gembong sindikat narkoba di Makassar.
Motifnya diduga masalah utang antara bos besar sabu di Makassar.
Dengan salah satu korban, yakni Fahril alias Desta.
Yang turut tewas terbakar di dalam rumah itu.
Menurut Kapolrestabes Makassar, Kombes Pol Irwan Anwar,
Total terdapat 7 orang gembong narkoba.
Yang diduga turut terlibat di dalam kasus kebakaran 6 rumah di Tinumbu.
Hingga kini Polrestabes Makassar masih melakukan penyelidikan.
Dan pencarian terhadap dua pelaku pembakaran lainnya.